Gelombang tinggi juga menghantam pesisir pantai Pelabuhan Ratu.
Akibatnya sejumlah warung dan pabrik pengolahan ikan asin milik warga rusak.
Tak hanya itu, warung-warung kini dibiarkan kosong karena khawatir akan kembali dihantam ombak.
Banjirop juga membuat abrasi dan mengancam permukiman warga tepi pantai.
Dari data BMKG, gelombang tinggi diprediksi akan terjadi hingga beberapa hari ke depan.
Ketinggian gelombang sampai 6 meter.
Ini sesuai dengan prediksi BMKG.
Tentunya kita dari Satpol Air Polres Sukabumi ya.
Kepada masyarakat, khususnya masyarakat pesisir yang tinggal di pesisir pantai.
Untuk berhati-hati dan tingkatkan kewaspadaan.
Kedua, khusus untuk nelayan.
Untuk sementara jangan dulu melaut.
Di kawasan pesisir pantai selatan Kabupaten Lebak, Banten,
Ketinggian gelombang mencapai 4 meter.
Sejumlah relawan, anggota TNI dan kepolisian langsung diterjunkan ke lokasi.
Untuk memberikan imbauan kepada pengelola warung dan warga sekitar.
Agar tidak mendekat ke area pantai.
Serta melarang aktivitas melaut.
Sesuai data BMKG, gelombang tinggi ini diperkirakan
Terjadi hingga 21 Juli mendatang.
Tim Liputan CNN Indonesia.